Sebuah mobil berbasis energi listrik dan bergaya off-road karya anak bangsa.
Diproyeksikan untuk ambil bagian di ajang rally paling menantang di dunia, Rally Dakar.
Untuk menguji ketangguhan daya jelajahnya, mobil itu pun diajak untuk berkeliling Indonesia dari Sabang sampai Merauke.
Inovasi anak negeri dalam membuat kendaraan kembali hadir.
Melalui karya mobil listrik.
Mobil listrik ini bernama Blitz yang diambil dari dua nama perguruan tinggi.
Yakni Universitas Budi Luhur dan Institut Teknologi 10 November.
Yang merancang serta membuat mobil listrik bersama-sama.
Mobil itu juga diproyeksikan dapat mengikuti ajang balap paling ganas di dunia, Rally Dakar.
Namun, sebelum mimpi tersebut terwujud, terlebih dahulu ketahanan mobil ini akan diuji.
Dengan menjelajah Indonesia dari Surabaya.
Ke Sabang hingga Merauke sejauh 15.000 km.
Tujuan daripada peluncuran hari ini adalah juga turut mendukung kegiatan mencoba ya.
Mencoba di lapangan endurance daripada mobil ini.
Dan juga daripada tim yang akan mencatat kelemahan-kelemahan selama perjalanan.
Semoga nanti dalam perjalanan ini nanti bisa menjadi mobil yang cukup tangguh.
Khususnya kalau memang nanti bisa turun pada rally Dakar di kemudian hari.
Pada saat kita membuat Blitz ini kami yakin gitu ya.
Kalau kita mampu membuat mobil rally, mobil racing, mobil yang lebih tinggi dari spek kendaraan biasa.
Seharusnya bisa ya, seharusnya bisa.
Nah, itu tantangan nanti kami berdua di universitas masing-masing untuk bisa mengangkat mobil yang tadi bisa untuk produksi pada umumnya.
Diproyeksikan untuk rally, mobil ini memiliki ground clearance yang cukup tinggi.
Sekitar 34,5 cm.
Yang memungkinkan melahap jalan off-road.
Berangkat tubular dan berbodi aluminium.
Mobil ini dibangun dengan tingkat kandungan lokal yang tinggi.
Kecuali baterainya yang masih harus diimpor dari Korea Selatan.
Tantangannya sebenarnya sama aja di mana pun, di negara mana pun tantangannya sama.
Jadi secara teknologi kami semua setara.
Tinggal kita semua bagaimana kita mendapat dukungan dari banyak pihak.
Terutama dari pemerintah untuk dapat mengembangkan mobil listrik ini.
Jadi semua karena kita fokus.
Di komponen elektroniknya, jadi semua komponen kita waterproof.
Termasuk dari mobil juga kita uji waterproofnya juga.
Kebetulan dari Jogja sampai Jakarta kita juga dilewati beberapa hujan dan genangan air.
Dengan kapasitas baterai 350 volt.
Mobil rally listrik ini bisa menempuh jarak terjauh 300 km.
Dalam sekali pengisian penuh selama 8 hingga 12 jam.
Dari motor listrik yang dimiliki,
daya yang dihasilkan bisa mencapai lima puluh lima kg

yang setara dengan 150 tenaga kuda.
Atau nyaris sama dengan kekuatan mobil bensin berkapasitas 1500 cc.
Dengan dukungan dari perusahaan listrik negara,
Mobil ini akan difasilitasi di sektor pengisian listrik.
Di setiap kabupaten kota yang dilintasi selama mengeksplorasi Indonesia.
Albi Pratama, Jakarta.